Terus itu sisanya memangnya mau buat apa, Mas?
Ini buat biaya rumah sakitnya Afif.
Mas, kamu tuh ngapain sih nyisihin gajinya kamu buat biaya rumah sakitnya Afif?
Dia tuh gak butuh duit dari kita.
Mamanya dia tuh sudah kaya, Mas.
Lagian kan gaji kamu tuh juga sedikit.
Ngapain dibagi-bagi sih?
Nur, Nur, tolong.
Tolong ya, jangan mulai lagi.
Mas, ini bukan aku yang mulai, tapi kamu.
Lagian si Afif ngapain juga sih masih tinggal di sini sama kita?
Bukannya dia bisa hidup mewah sama mamanya dia.
Udah, aku gak mau ribut sama kamu ya.
Aku tuh bukannya mau ngajak kamu ribut.
Do something apa? Kita udah gak punya apa-apa sekarang.
Radit, izinin kita buat tinggal di rumah.
Loya sebentar aja.
Kita nggak tahu mau tinggal di mana lagi.
Kita butuh tempat buat bersembunyi.
Ini cuma sebentar aja kok.
Setelah itu semuanya akan kembali ke normal.
Kita udah gak ada tempat tinggal lagi.
Dan juga kita berdua udah kayak saudara, Dit.
Walaupun kita sering ribut ya.
Ya udah, kalian boleh tinggal di sini.
Ingat kebaikan gua.
Dit, makasih banyak ya, Dit.
Makasih ya, Radit.
Alhamdulillah.
Mulai sekarang kita pulang ya ke rumah.
Aku nggak akan pulang ke rumah itu.
Afif, kenapa begitu sih sayang?
Papa sama mama membangun rumah itu buat kita.
Nanti Rena juga pulang kok ke rumah.
Aku mau tinggal di rumahnya Kak Iko.
Ini semua gara-gara.
Ke rumah.
Tempat ini. Please do something dong, Rafiq.
Ya, panggil tukang AC kayak atau sewa atau beli itu kipas angin.
Busuknya minta ampun, panas gak karu-karuan.
Itu kenapa lagi Vicky? Nangis dia?
Di kamar panas banget, Ma, makanya dia rewel.
Mama tahu sendiri kan dia kan dari lahir nggak pernah tinggal di tempat jelek kayak gini.
Makanya dia rewel banget.
Ini tempat yang busuknya nggak karu-karuan. Panasnya juga.
Rafiq, jadi yang aku dengar, Gavin itu katanya anak orang kaya.
Kenapa nggak kita minta aja sama Gavin supaya dia bujuk ayahnya?
Ya, katanya sih begitu.
Terus itu sisanya memangnya mau buat apa, Mas?
Ini buat biaya rumah sakitnya Afif.
Mas, kamu tuh ngapain sih nyisihin gajinya kamu buat biaya rumah sakitnya Afif?
Dia tuh gak butuh duit dari kita. Mamanya dia tuh sudah kaya, Mas.
Lagian kan gaji kamu tuh juga sedikit. Ngapain dibagi-bagi sih?
Nur, Nur tolong. Tolong ya, jangan mulai lagi.
Mas, ini bukan aku yang mulai, tapi kamu.
Lagian si Afif ngapain juga sih masih tinggal di sini sama kita?
Bukannya dia bisa hidup mewah sama mamanya dia.
Udah, aku gak mau ribut sama kamu ya. Udah.
Aku tuh bukannya mau ngajak kamu ribut.
Tapi seharusnya kamu tuh malah minta dong biaya hidup sama Afif yang kemarin-kemarin dia tinggal di sini sama istrinya, sama anaknya.
Kamu tuh.
Jangan keras-keras dong ngomongnya.
Gak enak nanti kedengeran sama mereka.
Biarin aja, Mas, biar mereka denger. Ngapain juga?
Sembunyi-sembunyi ngomong seperti ini, ha?
Nur, cukup. Aku bilang cukup.
Mereka itu keluarga aku.
Dan mereka itu juga keluarga kamu.
Kamu harus ingat itu.
Mereka ribut lagi karena kita.
Hampir setiap hari, Iko sama Nur ribut gara-gara kami.
Apa lebih baik aku sama Afif pulang aja?
Sayang, kamu udah mau berangkat kerja?
Iya, aku sekarang mau berangkat.
Makasih ya karena kamu sudah berkorban banyak buat aku dan juga Syifa.
Sayang, udah seharusnya aku sebagai istri membantu suami.
Ya udah kalau gitu aku pergi dulu ya.
Makasih, Bella, buat semua yang udah kamu lakukan untukku.
Aku gak bisa diam terus di rumah.
Aku dan keluargaku nggak boleh menggantungkan hidup kami pada Kak Iko.
Kasian kalau Kak Iko harus ribut terus dengan Kak Nur.
Syifa, Papa berangkat kerja dulu ya, Nak ya.
siva maaf kak i humans jelas nggak bisa sembunyi
Aku bisa. Aku juga nggak mungkin.
Tapi benar kamu udah sehatan kan?
Lagian aku juga gak mau kerja yang berat-berat.
Nanti aku minta sama mandornya.
Kalau bisa, kamu pulangnya sebelum Bella datang.
Soalnya ibu nggak mau kalau Bella tahu.
Ya Bu, aku akan pastikan aku akan pulang sebelum Bella.
afif berangkat dulu ya bu
Afif pasti gak bisa dicegah.
Mudah-mudahan aja dia baik-baik aja.
Kasihan mereka.
Begitu banyak penderitaan yang dia alami.
Bahkan setelah mereka bersama lagi.
ini pesannya ya

Aku paling gak suka hal seperti ini.
Aku masih punya harga diri.
Aku masih bisa kerja.
Aku masih bisa berusaha.
Nasi gorengnya dong satu sama teh manis ya.
Oh iya, Mbak, tunggu sebentar.